Beraktivitas berat dulu ya, Bu. Dan saya harap Ibu Andin 2-3 hari lagi kontrol ke sini lagi ya, Bu.
Makasih banyak ya dokter ya. Sama-sama. Thank you, dok. Semoga Ibu Andin cepat sehat ya, Bu ya. Ya, makasih. Mari Bu, Bu Andin.
Alhamdulillah. Akhirnya dokter dan juga pihak rumah sakit boleh mengizinkan kamu. Gak kuat hadapin ini.
Sabar, Ma. Aku juga gak kuat, tapi ini udah terjadi, Ma.
Pelan-pelan jalanin ini semua, Ma. Oh iya. Soal jenazah.
Asisten Pak Amar yang mengurus semuanya. Aku juga masih belum tahu detailnya seperti apa.
Pasti dia akan terpukul kalau tahu ini semua. No, gimana Elsa? No, kasihan Elsa.
Aku juga mikirin soal itu, Ma. Tapi untuk saat ini, Pak Amar bilang mereka akan berusaha untuk.
Minta izin ke lapas. Tapi apa bisa mereka bawa Elsa walaupun hanya untuk pemakaman atau tidak? Kita.
Tungguin aja ya, Ma. Ya Allah. Ya Allah, kasihan, kasihan, oh, kasihan istri kamu, ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Udah waktunya jam besok. Saya bisa langsung ketemu Catherine lagi.
Apa sekarang saya udah bisa jenguk pasien yang dalam? Oh, sudah bisa, Pak. Jam besuk sudah dibuka.
Silahkan kalau Bapak mau menjenguk pasien. Ya, terima kasih ya. Sama-sama, Pak.
Harapan saya. Kamu semakin membaik setiap harinya. Permisi Pak, saya cek dulu ya Bu Catherine-nya. Ya, silakan Pak.
Dengan kondisi seperti ini.
Kira-kira kapan ya?
Catherine akan sadar? Maaf Pak, kami tidak bisa memprediksi kapan Bu Catherine.
Sadar. Doakan saja ya Pak, semoga cepat sadar. Saya permisi dulu, Pak.
Care.
Saya takut dengan kondisi seperti ini.
Kamu harus bangun.
Kamu harus bangun, Kat.
Sini aja deh.
Ya ampun Mas, hari ini tuh capek banget ya.
Tapi aku seneng sih.
Kok bisa sih?
Baru kenapa?
Kamu juga kan keringetan.
Dan ini tuh sebagai.
Dan rasa cinta saya.
Kamu sejak kapan jadi gombal gitu sih, Mas?
Kok gombal sih?
Ini bukan gombal dong.
Dan menurut saya gombal itu kesannya kayak nggak tulus.
Terus cuma caper doang sama pasangan.
Kalau saya nggak ada.
Kalau yang tadi itu saya tulus.
Dan tindakan saya.
Kepada orang yang saya sayang.
Kamu maksa banget.
Dapat kata-katanya dari mana sih?
Tapi percaya kan?
Aku enggak.
Gak gombal kan ini?
Percaya kan kamu?
Aku udah gak keringetan.
Saya ingin sekali mendengar suara.
Tawa kamu yang lepas, Kat.
Dan terdengar sangat bahagia.
kamu tau gak
kamu tau gak
Sempat kurang akur.
Kamu akan sadar hari ini juga.
Bagaimana jadinya? Tadi saya ada izin untuk pergi.
Karena saya harus datang ke pemakaman.
Baik, Bu Andin.
Tadi suster sudah.
Sampaikan ke saya tentang
Keinginan Ibu Andin untuk pulang.
Melihat hasil pemeriksaan.
Jangan terlalu banyak beraktivitas berat.
Dulu ya, Bu.
3 hari lagi kontrol ke sini lagi ya, Bu.

Sama-sama. Thank you, dok.
Semoga Ibu Andin cepat sehat ya, Bu, ya.
Akhirnya dokter dan juga pihak rumah sakit.
Boleh mengizinkan kamu.
Untuk keluar dan ke pemakaman.
Mas Chandra dan juga Keisha.
Tapi ingat kata dokter tadi.
Jangan melakukan hal-hal berat dulu ya.
Dan kontrol after 3 days.
Kita ganti baju dulu ya.
Urus semuanya baru kita jalan.
Ibu Sarah dan.
Mengurus izin semuanya dan.
Saya sudah mendapatkan izin untuk Ibu Elsa.
Dan menghadiri pemakaman Keisha.
Tidak bisa lama, Pak.
Jadi kita harus segera.
Aku gak mau.
Tension.
Nungguin kamu.
Untuk terakhir kalinya.
Untuk terakhir kalinya.
Nunggu aku dengan kematian anakku.